Draft rancangan undang-undang ketahanan keluarga menjadi perbincangan di ruang publik dan juga menuai pro dan juga kontra.
Sejumlah pasal dalam RUU Ketahanan Keluarga dianggap terlalu masuk ke ranah privat masyarakat dan merampas hak asasi manusia.
Sementara para pengusul dari RUU ini menilai RUU Ketahanan Keluarga ini justru harus dilihat secara objektif.
Karena untuk bertujuan membentuk keluarga yang berkualitas.
Apa catatan dari Komnas Perempuan terkait dengan RUU Ketahanan Keluarga ini?
Dan sejauh mana sebetulnya RUU ini mengurusi hal yang bersifat privasi.
Karena itu yang kemudian menjadi pro dan juga kontra karena dianggap RUU Ketahanan Keluarga ini justru terlalu masuk ke ranah-ranah privat masyarakat.
Dan mengambil hak pribadi seseorang.
Kita akan coba gali pada malam hari ini dari perspektif Komnas Perempuan.
Ada bersama dengan saya malam hari ini Bu Alimatul Qibtiyah, Komisioner dari Komnas Perempuan.
Selamat malam Bu Halim.
Terima kasih sudah hadir di layar demokrasi.
Kita tahu ya Bu Halim bahwa hari ini publik dihebohkan begitu ya dengan draft rancangan undang-undang ketahanan keluarga.
Dalam iklim demokrasi sebetulnya ya biasa saja. Ini kan masukan, kritik dan lain sebagainya.
Karena kan undang-undang ini sebelum disahkan kan perlu mendapatkan masukan dari masyarakat.
Ada pro dan juga kontra.
Secara umum dulu deh, Bu Alem, Anda melihat rancangan undang-undang ketahanan keluarga ini kenapa?
Kenapa kok sampai menuai banyak sekali kritikan dari publik atau mungkin juga dari Komnas Perempuan?
Apa yang salah dari rancangan undang-undang ini?
Baik, RUU KK ya, RUU Ketahanan Keluarga ini menurut saya atau menurut Komnas Perempuan itu banyak yang tumpang tindih.
Yang sebenarnya itu sudah banyak diatur oleh undang-undang yang lain ya.
Misalnya di undang-undang perkawinan.
Tahun 74, kemudian juga ada undang-undang kesehatan, undang-undang kependudukan, lalu juga undang-undang kesejahteraan sosial.
Bahkan undang-undang penanggulangan bencana itu sudah ada di situ gitu.
Jadi banyak sekali pasal-pasal yang sebenarnya itu tidak perlu dan juga sudah diatur oleh undang-undang yang lain.
Ada tumpang tindihnya.
Misalnya pasal apa yang menurut Anda membuat ini kemudian jadi tumpang tindih dengan undang-undang yang sudah ada sebelumnya?
Katakanlah misalnya tentang perjanjian pernikahan.
Itu kan sudah ada di undang-undang.
untuk perjanjian pernikahan yang pertama adalah undang undang perkawinan nomor satu tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh empat misalnya
Kemudian tentang undang-undang perlindungan anak ya.
Itu kan juga menyampaikan bagaimana sih hak anak dalam keluarga itu dibahas.
Gitu. Kemudian juga misalnya apa yang terkait dengan kesehatan reproduksi ya.
Itu juga sudah disahkan oleh pemerintah yang mana itu juga diatur lagi di sini gitu.
Jadi banyak hal sebenarnya.
Kalau kita lihat.
Dilihat dari tumpahan.
Tindihnya aturan-aturan yang ada.
Bahkan sebenarnya ada kegiatan-kegiatan yang sudah menjadi tupoksi dari kementerian dan lembaga yang sudah dilaksanakan.
Jadi sudah ada apa ya?
Aturan kementerian begitu atau lembaga tupoksinya sudah melakukan hal-hal yang sifatnya sudah atau masuk dalam rancangan undang-undang ini.
Ya, misalnya kalau di Kementerian Agama ya.
Mereka kan punya program yang namanya Win-Win.
Bimbingan perkawinan gitu.
Yang sudah 3 tahun ini berjalan.
Sekitar ada 16 jam pelajaran gitu kan.
Itu kan sudah ada dan sudah berjalan.
Kenapa kemudian harus diatur di sini gitu?
Ataupun juga tentang hal hal lain yang sebenarnya sudah diatur di BKKBN.
Yang itu sudah menjadi tugas dan tupoksinya BKKBN gitu.
Sehingga menurut saya sih nggak perlu tumpang tindih seperti itu.
Kalau misalnya mau ingin melakukan atau memenuhi hak hak perempuan gitu.
Tapi kan kalau undang-undang kan tentu levelnya beda.
Dengan program program yang ada di kementerian atau lembaga.
Undang-undang ini kan lebih tinggi dan juga sifatnya kan ada kepastian hukum dong artinya.
Ya, tadi kan sebenarnya tidak hanya sekedar apa.
Program-program kementerian lembaga ya.
Program-program kementerian lembaga ini kan juga sudah mengacu.
Dasarnya kan juga undang undang yang lebih tinggi.
yang tadi ada disebutkan ya
ada undang undang perkawinan tadi
Iya, bisa kayak gitu gitu.
Pasti dia tidak akan melakukan program kalau tidak ada cantolan undang-undangnya kan.
Sebenarnya itu sudah dibahas di situ.
Dari sisi perempuan misalnya.
Dari sisi Komnas Perempuan.
Apa pasal pasal atau poin poin yang menurut Anda ini sangat tidak layak ada dalam RUU Ketahanan Keluarga?
Menurut saya terutama pasal 25 ya.
Pasal 25 itu kan mengatur hak dan kewajiban.
Suami gitu ya. Itu menurut saya sangat mendomestifikasi atau mengembalikan perempuan ke arah tanggung jawab di rumah gitu.
Sebagai penanggung jawab rumah tangga gitu ya.
Sementara fenomenanya di masyarakat kita kan tidak ya.
Artinya banyak masyarakat kita yang persoalan urusan domestik, publik, produksi, reproduksi itu kan tanggung jawab bersama antara suami dan istri gitu.
sebelum dilanjutkan kita lihat dulu ini di belakang bu halim
Ini ya, pasal 25 yang Anda maksud ya.
Kewajiban istri dan juga suami.
Tugas suami saya bacakan juga sambil kita diskusikan, Bu Halim.
Tugas suami adalah bertanggung jawab atas keutuhan dan kesejahteraan keluarga hingga musyawarah dalam menangani masalah keluarga.
Sementara istri memiliki tugas yang berbeda dengan suami.
Salah satunya adalah kewajiban istri mengatur urusan rumah tangga sebaik-baiknya.
Dari poin pasal 25 ini menurut Anda apa yang tidak tepat?
Bukankah memang secara sosial ya?
Mungkin sehari-hari kalau saya mungkin melihatnya.
Ya memang kurang lebih agak sama dengan apa yang diatur oleh pasal 25 ini.
Mungkin itu terjadi zaman dulu ya.
Yang mana sekarang dunia sosial sudah berubah.
Kesempatan akses perempuan untuk bekerja juga semakin banyak kan gitu.
Nah, ini terkadang kan terkecoh dengan konsep kodrat perempuan gitu ya.
Seolah-olah kodrat perempuan itu adalah mengatur rumah tangga, melayani kan gitu.
Padahal yang namanya kodrat perempuan itu kan aktivitas yang dilakukan dengan alat reproduksi ya.
Kalau bukan dilakukan dengan alat reproduksi itu kan bukan kodrat.
Karena itu menurut saya ini ya suami dan istri itu bertanggung jawab bersama untuk mengurusi persoalan domestik, produksi, publik dan reproduksi gitu.
Persoalan nanti seperti apa di jalannya keluarga itu kan masing-masing keluarga kan unik ya.
Yang mempunyai konteks yang berbeda gitu loh.
Jadi tidak perlu diatur sedemikian rupa menurut Anda?
Menurut saya tidak perlu gitu.
Apa ya, itu menjadi komitmen bersama gitu, tanggung jawab bersama gitu ya.
Ya mungkin awal-awal karena perempuan sedang membantu tugas reproduksi, dia lebih banyak mengemban tugas reproduksinya mungkin ya.
Suaminya lebih banyak nafkah.
Tapi bisa jadi di satu waktu yang berbeda itu kebalik gitu.
Karena yang lebih punya kesempatan itu adalah istri.
Maka istrinya kemudian jadi punya kesempatan untuk mempunyai penghasilan lebih banyak gitu kan.
Daripada suami kan gitu.
Karena kan sebenarnya nggak ada larangan kan di dalam agama atau norma apa pun, istri itu punya penghasilan lebih daripada suami.
Yang dilarang kan menghina, menganggap remeh yang tidak punya penghasilan, kan?
Kemudian melakukan diskriminasi, menganggap pasangannya nomor dua, dia nomor satu.
Kan itu yang sebenarnya tidak perlu ada di dalam sebuah keluarga itu gitu.
Oke, baik Bu Alim, menarik ketika tadi salah satu pengusul dari rancangan undang-undang ini ya, Pak Ali Taher.
Dari Partai Amanat Nasional tadi juga sempat kami wawancarai begitu di program yang sebelumnya.
Mengatakan bahwa rancangan undang undang ini justru untuk membuat satu keluarga ini menjadi lebih berkualitas.
Berdasarkan dengan fakta-fakta misalnya ada soal angka perceraian yang jumlahnya kian meningkat dari tahun 2003 sampai dengan tahun 2008.
Sehingga ini perlu diperjelas mungkin seperti apa kemudian tugas dan tanggung jawab dari pasangan suami istri begitu.
Jadi begini ya Mas ya, angka perceraian tinggi itu bukan serta-merta karena istri tidak mau bertanggung jawab terhadap urusan rumah tangga, bukan itu gitu loh.
Karena tadi kan konsepnya bersama.
Penelitian yang kami lakukan itu menunjukkan bahwa ketika peran gender itu semakin fleksibel, maka keluarga itu semakin bahagia.
Semakin fleksibelnya artinya tidak kemudian hitam di atas putih.
Pokoknya kamu yang harus mencari nafkah, kamu yang harus ngurus anak, itu nggak rigid seperti itu, tapi dibicarakan bersama.
Tadi ya, misalnya komunikasi ya kadang-kadang istri mencari nafkah, kadang-kadang suami yang mencari nafkah, kadang-kadang bapak yang ndulang anak, bapak yang masak gitu loh.
Asal itu menjadi kesepakatan bersama ya nggak masalah gitu.
Dan penelitian saya pernah bimbing juga salah satu tesis ya, itu juga mengatakan begitu.
Saya melakukan survei yang lain juga mengatakan begitu.
Untuk zaman sekarang ini, keluarga yang mempunyai fleksibilitas peran, ya, suami istri, bapak ibu, itu keluarga yang semakin mempunyai ketahanan keluarga, gitu.
Karena ada keterbukaan, tidak melihat orang nomor satu, nomor dua gitu.
Cuma kan gini ya Mas ya, di masyarakat kita itu masih ada pemahaman bahwa seolah-olah hubungan suami istri itu kayak hierarki gitu.
Jadi kayak Allah, suami, istri.
Padahal kalau kita kaji lagi lebih mendalam, itu kan bukan vertikal begitu hubungannya.
Tapi hubungannya adalah segitiga posisi, yaitu Allah atau Tuhan, suami, istri gitu.
Sehingga suami dan istri itu mempunyai kedudukan yang setara di hadapan Tuhan gitu.
Nah, ini perubahan mindset gitu ya.
Sehingga kadang-kadang gini ya.
Jadi menurut Anda pasal pasal ini dibuat tidak mengikuti perkembangan zaman begitu?
Bahwa kemudian tetap ada problematika dalam keluarga katakanlah yang didasari oleh fungsi fungsi yang tidak berjalan sewajarnya begitu kan.
Itu bagaimana, Mbak?
Ya ada, tetapi kan itu sebenarnya bisa didiskusikan.
Tidak kemudian mewajibkan kamu harus bertugas di sini, kamu harus bertugas di sini gitu loh.
Kalau tidak itu lalu merasa berdosa atau merasa punya apa, tidak apa, melanggar sosial aturan yang ada gitu.
Kan kalau kita mau mengacu kepada sejarah misalnya kayak Nabi Muhammad aja ya, itu kan juga fleksibel toh.
Misalnya Khadijah itu bagaimana dia menjadi penopang keluarga di dalam keluarga saat itu misalnya gitu.
Maka sebenarnya ini adalah sesuatu yang menurut saya kembali ke belakang ya.
Kembali ke belakang aturan aturan yang mengekang kebebasan perempuan, hak hak perempuan begitu.
Sehingga kemudian banyak menuai kritikan yang kemudian kita tahu hari ini begitu draftnya tersebar ya di publik, di masyarakat.
Ada banyak poin-poin kritikan begitu.
Tapi apakah undang-undang yang sebelumnya ada tadi sudah kita bahas, undang-undang perkawinan, undang-undang perlindungan anak, undang-undang kependudukan.
Itu sudah memadai sehingga menurut Anda tidak perlu lagi kemudian ada RUU ketahanan keluarga ini, Bu Halim.
Termasuk juga kemudian soal hal hal lain yang mengatur hal hal yang sifatnya privasi tadi ya.
Soal urusan dapur dan juga urusan kasur katakanlah begitu.
Nah, ini bagaimana pandangan dari Anda soal itu? Kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kita masih membahas soal pro.
Kontra atau balada sesuai dengan judul Layar Demokrasi malam ini.
Balada RUU Ketahanan Keluarga.
Yang memang hari ini begitu ramai diperbincangkan karena ini mengatur kehidupan bermasyarakat dalam hal tidak hanya sosial.
Tapi juga dianggap terlalu masuk ke ranah ranah privat.
Ini masih draft sebetulnya, tapi ya ketika dalam bentuk draft ini sebetulnya Bu Halim, kita harus mencermati lebih jauh agar kemudian undang-undang ini tidak banyak menuai kontroversi.
Tadi kita sudah dengarkan apa kata.
Pengusul dari draft RUU Ketahanan Keluarga ini, Pak Ali Taher, dan juga ada sejumlah nama sebetulnya juga mengusulkan dan sudah masuk ke prolegnas soal undang-undang di DPR.
Ini soal mengatur bagaimana tugas dan juga fungsi suami istri dan lain sebagainya.
Tadi sudah banyak dikritisi oleh Bu Alim langsung.
Apa yang Anda ingin tanggapi dari kemudian keterangan-keterangan yang disampaikan oleh para pengusul yang menjadi alasan bahwa ini tujuannya sebetulnya baik kok, bukan seperti yang ditakutkan oleh masyarakat.
tujuannya baik kok dampaknya kurang baik
Tujuannya baik kok dampaknya kurang baik ya.
Kalau itu diimplementasikan terhadap hak hak perempuan.
Jadi misalnya tadi saya mendengarkan statementnya Pak Ali Tahir ya.
Beliau mengatakan bahwa ya istri kan juga boleh bekerja, tapi kan dia tetap harus bertanggung jawab terhadap rumah tangga gitu ya misalnya.
Kenapa itu tidak diwajibkan kepada suami?
Kalau dua-duanya bekerja, kalau istri nyampe rumah lalu bertanggung jawab terhadap urusan domestik dan pengasuhan, apakah tidak kecapean tuh?

suami yang rugi juga loh kalau istri yang capek tidak dibantu
Suami yang rugi juga loh kalau istri yang capek nggak dibantu.

Maka sebenarnya kadang-kadang istilah pekerjaan rumah tangga itu membantu.
Pekerjaan istri itu harus diubah.
Bahwa dia mencuci piring, ikut dulang anak itu ya tanggung jawab dia juga gitu.
Maksudnya tanggung jawab suami atau bapak juga.
Bukan mindsetnya itu membantu.
Nah, karena kalau membantu itu ya akan terjadi perbedaan apa pekerjaan tadi gitu.
Itu yang satu.
Jadi menimbulkan beban ganda dan mungkin juga beban yang berlebih ya.
Yang kedua, kewajiban istri itu kok harus setia ya.
Sementara suami kok nggak ada kewajiban setia ya, Mas, ya.
Ini gimana ini maksudnya gitu.
Ini dalam poin-poinnya ya? Iya, misalnya di pasal Anda bisa bacakan.
Silakan Bu Halim. Ya misalnya kan ini ya pasal 25 ayat 3 ya.
Menyebutkan kewajiban istri sebagaimana dimaksud dalam ayat 1 antara lain.
Wajib mengatur urusan rumah tangga sebaik-baiknya.
Yang kedua, menjaga keutuhan keluarga dan
Memperlakukan suami dan anak secara baik.
Serta memenuhi hak-hak suami dan anak sesuai norma agama.
Ini juga catatan juga ini norma agama nih. Jadi.
Jadi kesimpulan sementara Anda dari RUU Ketahanan Keluarga ini.
Dasar berpikirnya menggunakan apa sebetulnya?
Ini kan selalu disebut norma agama ya.
Nah, pertanyaan saya itu norma agama yang dipahami oleh siapa?
Kalau kita bicara agama.
Itu kan pemahamannya sangat plural.
Ya katakanlah misalnya kalau dalam tulisan disertasi saya itu kan.
Kita memahami isu-isu gender itu kan kita bagi menjadi tiga ya.
Dari kelompok tekstual, moderat, dan progresif.
Ini yang mau diterapkan ini pemikiran yang mana ini?
Yang tekstual, apa yang moderat, apa yang progresif.
Yang Anda lihat sementara?
Kalau ini banyak tekstualnya.
Banyak tekstualnya gitu.
Atau paling pol itu hanya sampai moderat gitu.
Nggak sampai kepada yang progresif gitu.
Maka sebenarnya.
Sesuai dengan norma agama ini menurut saya juga perlu dikritisi ya.
Karena kalau norma agama itu yang dipahami ditafsirkan oleh siapa.
Misalnya dari pemahaman tadi ya, suami harus mencari nafkah.
Sampai pemahaman bahwa nafkah itu jadi tanggung jawab bersama misalnya.
Istri harus mengurus anak sampai kepada pemahaman pengurusan anak itu juga menjadi tanggung jawab bersama gitu.
Istri harus setia sampai kepada pemahaman suami istri harus saling setia misalnya.
Nah, ini yang dipakai yang mana kan begitu.
Jadi menurut saya debatable, ini perlu dikritisi juga gitu ya.
Nah, kemudian juga ada beberapa yang menurut saya itu apa ya?
Pengertian tentang keluarga itu selalu diarahkan kepada yang sedarah ya.
Padahal menurut saya sekarang fenomenanya itu kan tidak selalu sedarah.
Ada keluarga angkat, ada apa, tidak selalu berhubungan darah, apa, tidak selalu ada hubungan darah gitu dalam keluarga itu.
Misalnya ada yang sifatnya ya anak angkat atau apa, itu kan juga anggota keluarga.
Yang itu menurut saya definisi keluarga itu pun juga perlu dilihat ulang lagi ya. Gitu.
Jadi menurut Anda jadi dasar RUU Ketahanan Keluarga ini belum cukup apa?
Kuatkah atau masih sangat debatable?
Masih banyak poin poin yang tadi Anda katakan harusnya ini banyak yang dikritisi sebetulnya.
Iya, kalau misalnya tadi ya pertama utamanya adalah norma agama tadi loh Mas.
Saya menurut saya pemahaman saya sudah keluarga saya itu apa?
Nggak harus kok ibu tuh jadi ibu rumah tangga gitu kan misalnya kan.
Karena kita janjian ya sudah dulu apa suami kan sudah cari uang banyak tuh ketika istri mengemban tugas reproduksi.
Nah, ketika umur 45 tahun ke atas, istri sudah tidak membantu tugas reproduksi misalnya.
Gantian, ya toh, suami menjadi bapak rumah tangga misalnya.
Kan bisa dipidanakan nanti kalau nggak sesuai dengan ini.
Ini kan harus melapor juga loh kalau ada penyimpangan-penyimpangan itu gitu loh.
Oke, oke. Jadi ketika kemudian rancangan undang-undang dibuat untuk mengatur agak sangat teknis.
Menurut Anda memang tidak tepatkah?
Atau seperti yang disampaikan oleh para pengusul bahwa ini memang harus teknis?
Dan supaya kemudian bisa memberikan, justru memberikan perlindungan sebetulnya kepada keluarga itu sendiri.
Tapi itu akan mencederai berbagai macam bentuk keluarga yang ada.
Berbagai macam komitmen dan kesepakatan dari berbagai macam bentuk keluarga yang ada gitu.
Karena realitasnya.
Itu tidak ada satu macam bentuk keluarga.
Ini kan hanya satu macam bentuk keluarga.
Sementara realitasnya itu paling nggak ada lima macam bentuk keluarga.
Anda katakan unik tadi itu ya.
Iya, realitasnya ada lima macam bentuk keluarga kalau persoalan dilihat dari nafkah ya misalnya.
Katakanlah ya memang ini yang banyak dipahami oleh masyarakat.
Suami mencari nafkah, istri tidak.
Atau yang kedua, istri mencari nafkah, suami tidak.
Ada nggak? Banyak.
TKW TKW itu ya kan banyak.
Tidak hanya persoalan TKW sekarang karena persoalan tadi ya.
Komitmen tadi ya sudah jenengan sekarang waktunya.
Dikompromikan maksud Anda.
Atau yang ketiga, yaitu apa?
Dua-duanya mencari nafkah dan itu banyak.
Sekarang menjadi tren juga.
Dua-duanya mencari nafkah ini juga menjadi sesuatu yang perubahan yang signifikan ya.
Karena sekarang kan kalau kita lihat ya akses pendidikan untuk perempuan kan semakin terbuka lebar.
Bahkan sekarang kalau kita penelitian terbaik tercepat itu banyak yang perempuan di kampus-kampus yang ada itu kalau lulusannya itu.
Sehingga peluang untuk bekerja perempuan kan banyak.
Nah, kemudian yang keempat kan bisa jadi dua-duanya tidak mencari nafkah gitu kan.
Ya entah karena hartanya sudah melimpah atau mungkin karena ada keluarga yang dia mengalami KTD, kehamilan tidak diinginkan, lalu solusinya harus berkeluarga gitu.
Sehingga dia belum punya atau belum ada sumber nafkah yang pasti misalnya.
Nah kalau kayak gini nanti gimana solusinya di sini?
Ini kan salah satu keluarga harus punya penghasilan.
Kalau nanti diimplementasikan ke yang nomor 4 gimana?
Tadi kita masih bahas dari beberapa pasal yang kemudian mungkin dari sudut pandang perempuan dan juga gender ya.
Ini juga kita ke pasal yang lainnya lagi deh, Bu Halim.
Ini kita coba lihat di belakang ya, pasal-pasal yang lain juga kontroversial.
Ini sudut pandang Anda bagaimana soal yang masih terkait dengan ketahanan keluarga, tapi ini juga misalnya berkaitan dengan penyimpangan.
Nah, ini yang juga oke, ini dulu deh.
Donor sperma dan juga ovum bisa dipidana.
Seseorang yang dilarang mendonorkan sperma atau ovum untuk keperluan mendapatkan keturunan.
Hal ini berlaku untuk sukarela.
Maupun yang juga komersial.
ini di pasal tiga puluh satu satu ratus tiga puluh sembilan dan juga satu ratus empat puluh
Apa catatan Anda kalau soal ini seperti apa?
Ya kan memang ada kepercayaan-kepercayaan tertentu misalnya bahwa suami istri itu kalau seandainya ada bayi tabung kan juga memang harus suami dan istri spermanya itu dari suami istri yang sah ya Mas ya.
Nah, kalau saya sih kalau itu kemudian untuk tujuan komersial ya.
Nggak bisa ya gitu.
Walaupun itu mungkin ada apa ya, dia kan punya otonomi terhadap tubuhnya sendiri ya.
Nah, tapi kemudian kalau dijual belikan, dikomersialkan, itu saya pikir perlu hati-hati juga.
Kalau kemudian ada unsur pidana?
Sampai harus sejauh itu tidak menurut Anda memang harus ada pidana kemudian sebagai konsekuensinya?
Kalau kemudian masalah ini kan masalah keyakinan ya, masalah salah satu keyakinan.
Itu kalau kenapa kok keyakinan itu kok dipidana ya Mas ya? Gitu ya.
Kan ini apakah merugikan orang lain? Ya.
Pidana itu kan mestinya sesuatu yang merusak orang lain.
Merugikan orang lain.
Merugikan orang lain kan gitu.
Kita lihat ke pasal yang lainnya ya, Bu Halim.
Kita diskusikan bersama begitu dari sudut pandang Anda dan juga kita lihat problematika yang ada di lapangan seperti apa.
Ini BDSM hingga homoseksual wajib direhabilitasi.
Undang-undang ketahanan keluarga mengamanatkan untuk menjaga ketahanan keluarga.
Salah satunya menangani penyimpangan sosial lewat rehabilitasi.
Dalam pasal penjelasan pasal 85, penyimpangan seksual ialah penyimpangan kepuasan seksual seperti sadisme, masokisme, dan juga homoseksual.
Sadisme dan juga masokisme kerap disingkat BDSM.
Nah, ini dianggap sebagai bentuk untuk melindungi keluarga jika ada masalah-masalah moral yang seperti sudah dijelaskan ini, BDSM ini.
Apakah itu tepat untuk diterapkan atau tidak, Bu Ali?
Menurut saya begini ya.
Masyarakat perlu dicerdaskan untuk membedakan kejahatan seksual dan orientasi seksual.
Itu hal yang sangat berbeda.
Kadang mungkin orang diinspirasi kasus kemarin di Inggris ya, tentang kejahatan seksual itu.
Lalu ditarik pada kesimpulan untuk melakukan razia kepada kelompok apa yang mempunyai.
Digeneralisasi untuk melakukan razia terhadap orientasi seksual yang minoritas misalnya.
Nah, ini kan sebenarnya kan nggak tepat menurut saya.
karena kan pelaku kejahatan itu
Pelaku kejahatan seksual itu bukan hanya mereka yang dimiliki oleh yang punya orientasi seksual minoritas.
Tetapi yang mayoritas pun itu juga dapat melakukan kejahatan seksual gitu.
Jadi harus ada asas fairness sebetulnya menurut
Itu sehingga menurut saya yang perlu diperhatikan rehabilitasinya itu adalah rehabilitasi pada keluarga.
Yang mana mungkin salah satu anggota keluarganya punya orientasi seksual minoritas.
Itu bagaimana sih keluarga itu supaya memanusiakan dia gitu.
Dia juga seorang manusia yang tidak boleh didiskriminasi dan sebagainya.
Oke, kalau ini menurut Anda justru mendiskriminasi orang-orang yang dianggap tadi itu apa?
Dan juga beberapa tadi penyimpangan yang disebutkan dalam rancangan undang undang tadi itu.
Ya, karena menurut saya gini ya, orientasi seksual minoritas itu kalau ini diberlakukan, maka yang banyak kena razia itu kan yang transpuan ya.
Yang orang menyebutnya waria itu.
Karena kan dia tidak bisa menyembunyikan ekspresi tubuhnya.
Kalau mungkin kalau yang lesbian, gay dan lainnya itu kan dia bisa kalau nggak ngomong dia nggak akan persoalan.
Tetapi kalau yang transpuan itu menjadi persoalan gitu.
Jadi Anda tegas itu kemudian menolak ya pasal pasal yang tadi disebutkan?
Ya banyak yang harus dikritisi.
Banyak yang harus dikritisi. Oke.
Kalau ini bagaimana praktik sewa rahim ini dapat dipidana, Bu Halim?
Dalam penjelasan pasal 32 yang dimaksud dengan surogasi adalah praktik sewa menyewa rahim secara komersial atau pinjam meminjam rahim secara sukarela yang dilakukan oleh seorang individu atau lembaga atau jaringan terorganisasi untuk keperluan memperoleh keturunan reproduksi bantuan.
Lagi jawabannya hampir sama dengan yang pertama ya.
Ini kan masalah yang diyakini oleh kelompok tertentu ya misalnya.
Kenapa kemudian punishmentnya itu kok pidana gitu loh.
Kan ini tidak merugikan orang lain.
Jadi kalau misalnya oke itu keyakinan bahwa ya mungkin nih, kalau dia meyakini ya udahlah biar itu katakanlah apa sanksi moral yang mereka yakini gitu loh.
Bukan kemudian pidana gitu loh.
Jadi menurut saya kurang pas ya.
Kalau yang sebenarnya itu adalah urusan-urusan yang masuk kategori ajaran tertentu dari kelompok tertentu.
Lalu ini kemudian di punishment atau di apa ya?
Sanksinya itu adalah dalam bentuk bayar berapa.
Kalau kemudian itu terjadi pada kelompok yang dia tidak meyakini itu gimana coba?
Ini apakah hanya berlaku pada kelompok agama tertentu saja? Kan enggak juga.
Atau kelompok sosial tertentu.
Atau kelompok sosial tertentu yang dia misalnya dengan sukarela gitu, lalu apakah dia juga kena pidana?
Nah, ini saya pikir juga ada percampur aduan ya antara ketika bicara keyakinan dari agama dengan sebuah implikasi yang ada di masyarakat.
Nah, kalau kita bicara soal masyarakat.
Bu Halim, jadi sejauh mana dong sebetulnya negara bisa mengatur atau berupaya ingin menyelesaikan problematika-problematika sosial?
Kalau tadi Anda katakan sanksi pidana tidak tepat.
Sanksi apa kemudian?
Nah, sejauh mana kemudian negara ini bisa mengatur soal tadi itu?
Apakah memang tidak perlu masuk ke ranah privat atau justru bisa menggunakan instrumen yang lain, bukan RUU seperti ini?
Dan Anda melihat sebetulnya apa ya, kesimpulan dari maraknya kritikan ini karena apa?
Apakah karena tidak mendengarkan banyak suara publik kah atau seperti apa?
Tapi dijawabnya nanti.
wali kita break terlebih dahulu
Akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, Anda kembali di layar demokrasi.
Ini segmen terakhir dialog bersama dengan Bu Halim dari Komnas Perempuan.
Tadi sudah banyak kita bahas, bahkan kita belajeti pasal per pasal.
Yang jelas ini masih sebuah draft yang kita publik awal bersama agar kepentingan banyak orang terwakili begitu ya.
Agar tidak ada yang menjadi dirugikan atau menuai kontroversi.
Tapi Bu Alim yang jelas kalau kita mendengar ya apa alasan dari sejumlah pengusul, tentu kan ini berangkat dari problematika sosial yang ada di Indonesia.
Tidak hanya kemudian soal perceraian tadi ya.
Tapi juga ada hal-hal yang sifatnya misalnya yang tadi kita sebutkan ada penyimpangan lah dan lain sebagainya.
Bahasanya seperti itu.
Kalau kemudian tidak masuk ke unsur pidana, lalu seperti apa?
Instrumennya apa untuk bisa menyelesaikan masalah-masalah problematika sosial di masyarakat?
Oke, pertama kan kalau memang problem sosial itu bukan sesuatu yang merugikan orang lain, ya biar diatur oleh kelompoknya itu masing-masing ya.
Tetapi kalau problem sosial itu menimbulkan persoalan kepada orang lain.
Yang sifatnya pidana, entah itu kekerasan, diskriminasi, pelanggaran hak perempuan, pelanggaran hak konstitusional perempuan gitu ya.
Yang lalu menimbulkan traumatik, hidupnya seolah-olah tidak bercahaya lagi.
Nah, itu negara harus hadir gitu.
Tapi kalau rambu-rambu itu tidak ada di situ misalnya ya biar diselesaikan oleh kelompoknya itu sendiri ya gitu.
Dan ya menurut saya ketika hal itu tidak berdampak pada.
Orang lain secara pidana atau kekerasan gitu ya nggak, negara nggak perlu ikut campur gitu.
Oke, jadi sejauh mana kemudian negara bisa masuk ke apa ya, kalau memang tujuannya untuk menyelesaikan masalah sosial, sejauh mana?
Apakah ini dalam pasal-pasal RUU ini terlalu jauh, terlalu masuk sekali ke ranah-ranah pribadi begitu, atau sampai sejauh mana, Bu?
Ya, sekali lagi menurut saya kalau negara itu.
Harus hadir pada masalah sosial yang menimbulkan persoalan, yang merugikan orang lain.
Ini tidak menimbulkan orang lain, menimbulkan kerugian orang lain, tidak menimbulkan persoalan.
Loh, kalau menurut saya ya tadi ya masalahnya masalah apa tadi isu-isu yang kita bahas itu kan bisa jadi diyakini oleh kelompok tertentu.
Tapi tidak diyakini oleh kelompok lain.
Gimana negara mau mengaturnya itu?
Lawang yang sini setuju, sini enggak, terus gimana, negara ada di mana?
Nah, itu kan persoalan gitu.
Jadi kalau itu wilayah moral, norma yang itu.
Ini oleh kelompok itu dan ini tidak berdampak kepada sesuatu yang merugikan orang lain, ya biar diatur oleh kelompok itu gitu.
Tetapi sebenarnya malah justru banyak ya, kalau kita RUU PKS itu banyak merugikan orang lain itu.
Negara harus segera hadir itu.
Yang itu justru belum di.
Itu kan ya Allah banyak sekali ya angka kekerasan seksual itu semakin meningkat baik di offline maupun online.
Banyak yang traumatis, banyak yang pengen bunuh diri, banyak yang kerugian-kerugian dan banyak hak-haknya yang tercerabut gitu loh.
Nah, itu menurut saya hak.
Negara segera harus hadir dong gitu ya.
Tapi kalau perdebatan antara tadi ya persoalan-persoalan norma sosial, itu kan norma sosial ini dengan norma sosial itu kan berbeda.
Jadi sanksinya ada sanksi sosial saja?
Sanksi sosial saja atau sanksi sesuai dengan kesepakatan dari kelompok yang meyakini itu. Gitu.
Kalau kita lihat dari RUU Ketahanan Keluarga, menurut Anda apakah memang ada pasal-pasal yang sebaiknya dicoret saja?
Direvisi atau apa?
Jadi kalau memang ini mau diteruskan ya, ada banyak catatan.
Ini kan masuk prolegnas nih, Bu.
Ya, ya harus banyak catatan ya.
Satu terkait dengan definisi keluarga.
Ya, itu bagaimana tidak hanya yang sebatas sedarah ya.
Karena realitasnya di masyarakat itu kan juga banyak keluarga-keluarga lain yang masuk di dalam keluarga itu gitu.
Khawatirnya kalau sedarah nanti ada kita.
Mupu orang atau ada misalnya kayak kasus di tempat saya ada mahasiswa di rumah saya.
Lalu saya abaikan karena dia bukan anggota keluarga.
Kan nggak bisa juga kan?
Yang kedua memang RUU ini masih tumpang tindih dengan undang-undang yang lain.
Jadi menurut saya lebih baik kita mengoptimalkan undang-undang yang sudah ada.
Untuk kemudian bagaimana itu berfungsi secara nyata dan banyak membawa manfaat gitu.
Dan juga sebenarnya sudah banyak program-program tanpa diatur ini.
Kementerian dan lembaga itu sudah melakukan.
Termasuk tadi ya Binwin tadi misalnya kan sudah melakukan itu gitu.
Jadi menurut saya jika semangat pembentukan undang-undang adalah untuk mengisi kekosongan hukum yang belum diatur.
Maka sangat mendesak misalnya RUU pengasuhan itu perlu diatur itu segera gitu.
Bukan kemudian semua undang-undang ada di sini yang itu menjadi tumpang tindih gitu. Gitu.
Jadi perlu ditinjau kembali.
Perlu ditinjau kembali.
Jadi kalau catatan saya satu ya, yang terkait dengan norma keluarga itu norma keluarga, sorry, norma agama ya.
Norma agama itu yang dipahami oleh siapa?
Yang kedua ya memang harus bisa membedakan mana yang norma sosial, mana yang itu bisa menimbulkan merugikan orang lain.
Kemudian yang ketiga ya tadi pasal berapa tadi 25 ya yang sangat terlihat itu ya ini state ibuism itu mengembalikan perempuan ke.
Domestik lagi itu menurut saya sudah nggak relevan dengan zaman.
Oke, jadi sejauh mana rancangan undang-undang ketahanan keluarga ini merampas hak-hak pribadi seseorang, tidak hanya perempuan?
Ya kalau semuanya tadi harus diatur secara teknis gitu, sementara situasinya itu tidak seteknis itu gimana?
Jadi ada ekspresi-ekspresi misalnya ya toh, wah sudah aku udah capek, aku tak jadi bapak rumah tangga aja deh, kamu aja.
Coba itu kan juga terlanggar.
Jadi mungkin perlu kajian-kajian lebih mendalam lagi ya sebelum ini kemudian diteruskan gitu.
Oke, apa sih yang Anda harapkan, Bu Alim, ketika kemudian DPR membentuk rancangan undang-undang ketahanan keluarga ini? Apakah kemudian lebih banyak mendengarkan suara publik kah? Atau menggunakan dasar yang lebih kuat lagi kah? Atau apa?
Karena kan ini terakhir juga karena menimbulkan kontroversi ya, sehingga beberapa anggota DPR mengatakan ini memang perlu dikaji lagi, masih bisa direvisi dan lain sebagainya.
Apakah memang perlu banyak mendengarkan masukan agar kemudian atau lebih baik tidak perlu ada RUU ketahanan keluarga?
Kalau sifatnya pengulangan dari undang-undang yang sudah ada, kenapa harus ada?
Jelas tidak perlu menurut Anda?
Perlu menurut saya kita tegakkan aja undang-undang yang lain gitu loh.
Dan ormas-ormas yang civil society, mereka tuh juga dengan sudah kreatifnya merumuskan ya yang ada. Misalnya kalau saya bisa menyebut ya, organisasi Muhammadiyah Aisyah itu sudah punya buku tuntunan menuju keluarga sakinah yang sudah disahkan.
Muktamar Makassar 2015 misalnya.
Dengan jelas, kewajiban suami adalah mencari nafkah dan mendorong istri untuk berkontribusi terhadap nafkah keluarga.
Nah, itu kan mencoba untuk mengakomodir dan situasi yang berkembang gitu loh. Sehingga tidak sesaklek harus ini, harus itu.
Tugas dan fungsinya begitu ya.
Yang kedua tadi saya sampaikan ya, penelitian membuktikan bahwa fleksibilitas peran di dalam keluarga itu ternyata itulah yang membuat ketahanan keluarga itu.
Dan menurut saya satu lagi, Mas, karena sekarang situasi perempuan itu banyak yang punya penghasilan lebih daripada suami gitu ya.
Maka yang perlu diperbaiki juga adalah krisis maskulinitas yang dialami para suami ini.
Bagaimana walaupun dia punya penghasilan rendah, lebih rendah daripada istrinya, tidak harus merasa dirinya tidak menjadi laki-laki sejati gitu loh.
Bisa jadi ini loh, ini nggak dibahas di sini. Gitu.
Jadi krisis maskulinitas sekarang.
Kenapa sebenarnya perceraian itu menurut saya ya.
Kenapa perceraian itu kok gugat cerai dari perempuan lebih banyak daripada talak cerai dari suami?
Menurut saya begini juga, karena terjadinya krisis maskulinitas pada laki-laki karena dia merasa tidak menjadi seorang laki-laki karena punya penghasilan lebih rendah daripada perempuan.
Nah, untuk mengembalikan kelaki-lakiannya dia melakukan KDRT.
Sehingga dia akunya itu muncul lagi kan begitu.
Nah, ketika dia mengalami KDRT.
Sang perempuan, aku dulu nggak punya.
Penghasilan atau penghasilanku lebih rendah disakiti.
Sekarang aku punya penghasilan lebih juga disakiti. Maunya apa sih ini gitu loh.
Itu satu sisi.
Yang kedua, bisa jadi sang perempuan pun juga karena dia mencontoh suaminya ketika suaminya punya penghasilan lebih itu melakukan dominasi.
Si perempuan ini ketika dia punya penghasilan lebih juga melakukan dominasi pada suaminya.
Ya semakin krisis maskulinitasnya terjadi gitu.
Maka solusinya ya bagaimana keduanya itu.
Diberikan pencerahan untuk saling menghormati.
Saling memberikan kebaikan ya.
Saling mencintai dan kesalingan itu menjadi sesuatu yang sangat utama di situ.
Oke, jadi tidak bisa kemudian mengukur masalah undang-undang ini berdiri karena dibentuk karena ada problematika perceraian yang semakin tinggi, itu harus dikaji lagi apa indikatornya, apa problemnya seperti
Jadi untuk mengatasi perceraian yang tinggi di Indonesia itu bukan lalu.
Mengembalikan perempuan untuk ke rumah tangga gitu loh.
Tapi bagaimana menghadapi realitas yang ada lalu didiskusikan bersama gitu.
Termasuk maksud saya tadi ya, krisis maskulinitas para laki-laki harus diselesaikan itu. Gitu.
Itu persoalan yang saya pikir menjadi sesuatu yang sangat penting diperhatikan juga.
Nah, hal itu belum ada di sini.
Jadi ini perlu dikaji lagi ya?
Perlu dikaji lagi.
Baik, kita tunggu seperti apa kemudian DPR melihat atau mendengar aspirasi yang muncul hari ini.
Dan juga kemarin ketika draft undang-undang rancangan undang-undang ketahanan keluarga ini dibaca oleh masyarakat.
Termasuk juga oleh Bu Alim tadi yang begitu keras menolak katakan begitu.
rancangan undang undang ketahan keluarga ini seperti apa
Kita tunggu bagaimana kemudian DPR merevisi atau mungkin mengkaji lagi lebih dalam soal ini.
terima kasih banyak bu alim sudah hadir di layar demokrasi pada malam hari ini
terima kasih mas riyad ya
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.